Tiga orang terduga teroris yang ditangkap di Lampung dipindahkan ke markas Komando Brimob Kelapa II Depok, Jawa Barat, Rabu siang.
Di antara mereka terdapat buron kasus bom Bali, Zulkarnain dan Taufik Bulaga.
Mereka ditangkap Densus 88 di sejumlah tempat di Lampung dalam beberapa bulan terakhir.
Dengan tangan dan kaki terborgol, para tahanan Densus 88 naik ke bus yang akan membawa mereka ke Bandara Raden Intan Lampung.
Selama pemeriksaan, ke-23 orang ini ditahan di Makobrimob Polda Lampung.
Buron kasus bom Bali Zulkarnain ditangkap di Desa Totoharjo, Kecamatan Purbolinggo, Kabupaten Lampung Timur, Kamis pekan lalu.
Sementara Taufik Bulaga alias Upik Lawanga ditangkap di Kecamatan Way Seputih, Kabupaten Lampung Tengah, 23 November.
2020. Identitasnya dan sebagainya itu akan disampaikan oleh tim Densus.
Kami hanya membenarkan hari ini pada hari Rabu.
Tanggal 16 Desember 2020 ke 23 tersangka diduga pelaku aksi terorisme selama yang berada di Indonesia.
Telah ditangkap di wilayah Provinsi Lampung dalam keadaan sehat dan akan diberangkatkan ke Jakarta.
Sebanyak 23 tersangka teroris yang ditangkap tim Densus 88 di Lampung.
Mendarat di Bandara Soekarno-Hatta pukul 12.45 waktu Indonesia Barat.
Dua di antaranya masuk ke dalam daftar pencarian orang atau DPO Mabes Polri Z.
Disebut sebagai arsitek dari kerusuhan di Ambon, Ternate, dan Poso pada 19.
Ia juga merupakan otak dari peledakan gereja serentak malam Natal dan Tahun Baru pada 2000 dan 2001.
Serta bom Marriott 2003 dan Kedubes Australia 2004 dan bom Bali 2 pada 2000.
Sedangkan UL merupakan anggota JI yang mendalangi aksi bom di Tentena, bom Gor Poso, dan rangkaian tindakan teror lain pada 2004 hingga 2006.
Zulkarnain yang merupakan DPO selama 18 tahun.
Kemudian satu lagi Upi Lawanga.
Kami jelaskan, Upik Lawanga merupakan anggota JI yang mempunyai keahlian dalam pembuatan senjata dan pembuatan bom.
Dan terlibat teror seperti bom Tentena, bom Gor Poso.
Bom Pasar Sentral, dan rangkaian tindakan teror lainnya pada tahun 2004 hingga.